Kamu beresin nih muntah-muntahnya.
Sekarang kamu rasain? Masih mual, Mak. Masih sakit. Aduh. Ya udah, kamu istirahat.
ana belajar di kamar aja gis ana
Kakak sendiri ya? Hmm? Ini nih kalau bersihin tuh pakai tangan. Loh, kenapa bengong? Ayo cepet beresin. Dah.
Ya udah, yuk kan mandi ya. Minggir. Kok belum tidur?
Belajar di kamar aja, Gi, sana.
Siapa bilang anak boleh kok sekolah.
Tapi kalau misalnya.
Masuk rumah sakit.
Dan butuh bantuan Ana.
Bantuin apa, Pa?
Donor darahnya Ana.
Mau, asal jangan dioperasi kayak kemarin lagi.
Ana takut, Pa.
Donor itu apa sih, Pak?
Ngapain kamu sini?
Kakak kamu lagi sakit muntah-muntah dalam kamar.
Malah di sini?
Sana, beresin muntahnya.
Dong, Ma, sama Kak Joni.
Kan Ana capek.
Sekalian cuci itu sisirnya, ya.
Sebentar lagi, Ma.
Ini cepetan Kartika mau pakai toiletnya.
Sebentar lagi, Ma.
Kalau kamu nggak buka, Mama dobrak nih pintu.
Lama amat sih.
Kalau kakak kamu buang air di sini, kamu mau bersihin, ya?
Mau ke sekolah, Ma.
Ma bilang kamu nggak boleh sekolah sampai kakak kamu sembuh.
Kata Papa, Anda boleh kok ke sekolah.
Mama bilang tidak, tidak.
Cuma tempat tidur kamu aja diberesin ya.
Terus tempat tidur Kartika siapa yang mau beresin?
Nanti kalau misalnya Tika udah sembuh,
Mama beliin hadiah buat Tika ya.
Iya dong pasti.
Kalau kamu sembuh, Mama pasti beliin kamu hadiah.
Memang Ana punya hadiah apa?
Mana kalung hadiah dari papamu?
Tapi itu dikasih Papa buat Ana, Ma.
Eh, Mama cuma mau lihat, bawa sini cepetan.
Jangan. Ya, Banget.
Nih.
Kamu aja yang pakai kalung ini.
Oma, jangan.
Buat apa Papa kasih kamu hadiah?
Hah? Kata Papa, karena Ana udah bantuin Kak Tika.
Jadi Kak Tika bisa sembuh.
Kamu minta upah ya karena kamu habis dioperasi kemarin? Iya.
Tapi Papa yang mau ngasih sendiri.
Kamu nggak pantas pakai kalung ini.
Lebih pantas Kartika.
Karena dia sudah berani melawan penyakitnya dan sembuh.
Kalau kamu, kamu bisanya nangis, sakit, sedikit sakit.
Sana cepetan ganti baju.
Ikut Mama ke rumah sakit.
Rumah sakit lagi.
Banyak tanya lagi.
Udah ikut Mama aja.
Ana mau dioperasi lagi ya?
Mama nggak tahu.
Itu nanti terserah dokter.
Yang penting kamu sekarang ikut Mama.
Cakep anak mama.
Tahu tuh di kamar.
Ngapain lagi tuh dia?
Kok belum nyisir?
Kan sisirnya dipakai Mama.
Ngapain sih kamu dari tadi kamar?
Udah tahu kita semua udah mau pergi.
Udah bagus, Mama masih mau nyisirin kamu.
nanti kita semua berantakan
Jangan lari-lari gitu.
Orang lagi sakit diajak lari-larian.
Mau pleset apa sama kakak?
Aduh, ya Allah.
Udah, kamu tunggu sini dulu.
Eh, kamu tunggu sini aja ya.
Mama dan Kartika mau masuk ke dalam.
Duduk aja situ.

ngapain kamu pak kit tidur segala
ana cepetan ke pintu
Ana, kenapa kamu makan sendirian?
Eh, Ana, kamu tuh harus biasakan solider sama kakak kamu.
Jangan mau anaknya sendiri kamu ya.
Ma, di meja makan itu ngomongnya yang baik.
Eh, Papa, jangan belain Ana terus ya.
Papa tuh harusnya ngajarin anak.
Supaya perhatian sama kakaknya.
Tika itu belum pulih benar kesehatannya, Pa.
Aduh, masa semuanya harus Mama sih yang perhatiin Tika?
Panggil Tika ke sini.
Kalau dia nggak mau ke sini, kamu bawain makanannya.
Dan bilang sama Tika, kita mau ajak dia jalan-jalan.
Supaya hatinya senang.
Kasihan tuh dia di kamar seharian.
Kak, Kak Tika makan dulu ya.
Udah hitungin mama tuh.
Aku lagi nggak nafsu. Kamu duluan aja ya.
Kak, Tika kan harus minum obat.
Jadi jangan sampai perutnya kosong.
Tenang aja, aku udah sehat kok.
Dibawain ke sini makanannya?
Gak usah, kamu udah banyak nolongin aku.
Yaudah deh kalau gitu.
Jangan nggak makan ya, Kak.
Abis ini kan Mama mau ngajak kita jalan-jalan.
Nak, kita bisa ketemu sebentar nggak?
Yaudah, kamu ke sini ya.
Aku ke sana dulu ya.
Kak Tika belum mau makan, Mah.
Gitu aja kamu nggak becus ya.
Udah sana, ambilin makanannya.
Udah lama.
Jangan terus-terusan mikir Tika itu sakit.
Ntar dia kalau mau makan ke sini juga dia pasti mau ke sini kok.
Aduh, kenapa sih Mama yang harus repot?
Terusin makannya, Nak.
Ntar aja, Pa.
Mah, Ana boleh ya pergi keluar sebentar?
Anterin Kak Tika jalan-jalan.
Alasan aja kamu pergi.
Pasti sebenarnya kamu malu kan jalan sama kakakmu?
Karena dia botak, kan?